Pemerintah kian sigap bergerak untuk mewujudkan target pemerataan kelistrikan di Indonesia.
Salah satunya adalah pemanggilan Direktur Utama PLN Sofian Basir.
Ke kantor Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral SDM oleh Menteri SDM Ignatius Jonan.
Dilansir dari Detik Finance, Direktur Utama PLN Sofyan Basir.
Terlihat mendatangi Kementerian ESDM untuk rapat pada pukul 10 lewat 45 menit waktu Indonesia Barat.
Selain Jonan, Wakil Menteri SDM Archandra Tahar dan Dirjen Energi Baru Terbarukan.
Serta Konservasi Energi atau EBTK Kementerian ESDM Rida Mulyana juga ikut rapat bersama Sofyan.
Dirjen Ketenagalistrikan Kementerian SDM, Jarman mengungkapkan bahwa Jonan ingin meminta masukan dari Sofyan.
Soal program pengadaan listrik 35.000 megawatt.